Hama selalu menjadi musuh bagi petani.
Hal inilah yang mempelopori dua mahasiswa Universitas Muhammadiyah Surabaya.
Membuat prototipe pengusir hama padi yang disingkat dengan nama Propedi berbasis internet.
Alat yang menggunakan sumber listrik tenaga matahari ini diharapkan mampu mengusir hama padi.
Seperti burung pipit, tikus, dan
Alat berbasis internet ini.
Bisa dikendalikan jarak jauh menggunakan telepon pintar untuk menggerakkan motor yang memukul kaleng bekas.
Sehingga mengeluarkan suara gaduh.
Untuk mengusir tikus, alat ini bisa mengeluarkan suara ultrasonik.
Karena membutuhkan jaringan internet, petani akan terkendala jika wilayah yang dipasangi alat ini.
Tidak memiliki jaringan internet.
Selain itu, kelebihan alat ini karena menggunakan sumber listrik dari panel surya.
Maka bisa digunakan untuk areal sawah yang jauh dari jangkauan jaringan listrik.
Alat ini sudah apa istilahnya terkoneksi dengan smartphone.
Cuma memang kadang kendala di daerah tersebut itu tidak ada jaringan internet.
Maka dengan mungkin bekerjasama dengan pemerintah mungkin ya.
Itu nanti daerah tersebut seenggaknya mampu menyalurkan internet.
Ide kreatif juga dilakukan seorang pria di Pacitan, Jawa Timur.
Ia berhasil memodifikasi traktor miliknya menggunakan.
Bahan bakar gas LPG.
Ide awal mengubah bahan bakar traktor miliknya karena kondisi sulit akibat pandemi COVID-19.
Biasanya dalam sehari, ia bisa menghabiskan bensin hingga 8 liter untuk menjalankan mesin traktornya.
Dengan kreativitas yang dimilikinya, ia pun memutar otak dan mencobanya menggunakan gas LPG.
Dan ternyata berhasil.
Hasil modifikasi sejak 2 bulan lalu kini sudah ia bisa pakai sehari-hari.
Untuk menggarap tanahnya.
Ia berharap buah pemikirannya bisa diaplikasikan para petani lainnya.
Agar bisa berhemat di tengah pandemi.
Tim Liputan CNN.